Kasus pelecehan seksual yang diduga dilakukan oleh ZA.
Perawat Nasional Hospital Surabaya semakin panjang.
ZA Senin kemarin mencabut berita acara pemeriksaan.
Karena merasa tindakan yang dilakukan sudah sesuai prosedur.
Pencabutan sebagian isi BAP oleh ZA.
Tersangka kasus dugaan pelecehan pasien ini.
Diutarakan oleh kuasa hukum tersangka di kantornya.
Di Jalan Kayung Sari Barat, Surabaya.
Pencabutan berkas acara pemeriksaan ini.
Tidak ada tekanan dari pihak mana pun.
Za mencabut sebagian BAP yang menyatakan.
Tersangka telah meremas payudara pasien.
Karena pengakuannya pada video yang direkam suami pasien pada Januari lalu.
Akibat ia merasa terpojok diancam pasien akan dipolisikan.
Za berdalih tidak ada maksud meremas atau melakukan pelecehan pasien.
Karena apa yang dilakukannya merupakan tindakan medis.
Dan sudah sesuai standar.
Profesi keperawatan.
Selain itu, istri tersangka ZA juga sudah beraudiensi.
Dengan Kapolda Jawa Timur terkait kasus ini.
Bahwa apa yang dilakukan oleh ZA ini tidak bermaksud.
Untuk melakukan pelecehan karena itu menjalankan tugas-tugas profesi medis.
Dalam rangka untuk mencapai.
Atau membersihkan beberapa bekas-bekas alat operasi itu. Dengan dicabutnya ini maka berharap.
Meluruskan berita yang benar. Pencabutan BAP ini dilakukan 2 hari usai pelaksanaan sidang komisi.

DPW Persatuan Perawat Nasional Indonesia.
Jawa Timur menyebutkan bahwa ZA tidak terbukti melakukan tindak pelecehan seksual.
za akan mengubah pernyataan di bap yang semula mengakui bahwa dirinya melakukan pelecehan seksual
Akan mengubah pernyataan di BAP yang semula mengakui bahwa dirinya melakukan pelecehan.
Menjadi bahwa ia hanya melepas sadaran elektrokardiografi.
Di bagian dada pasien yang sudah sesuai SOP.